Anda kembali di After 10, Komisi Pemberantasan Korupsi resmi menahan 5 mantan pejabat PT Waskita Karya Persero Tbk.
Kelimanya ini adalah tersangka kasus dugaan tindak pidana korupsi proyek fiktif di PT Waskita Karya yang merugikan keuangan negara 202 miliar rupiah.
Mantan pejabat PT Waskita Karya resmi ditahan KPK yang tiga orang di antaranya tersangka baru.
Yakni mantan Kepala Bagian Pengendalian Divisi 3 PT Waskita Karya yang kini menjabat sebagai Direktur Utama PT Waskita Beton Precast, Jarod Subana.
Kemudian mantan Kepala Divisi 3 PT Waskita Karya, Desi Aryani, serta mantan Kepala Proyek dan Kepala Bagian Pengendalian di Divisi 3 PT Waskita Karya, Fakih Usman.
Sementara itu, dua orang sudah ditetapkan sebagai tersangka sejak Desember 2018.
Yakni mantan Kepala Divisi 2 PT Waskita Karya, Fathor Rahman dan
Mantan Kepala Bagian Keuangan dan Resiko Divisi 2 PT Waskita Karya, Yuli Ariandi Siregar.
Dalam kasus ini, KPK menduga kelima tersangka terlibat dalam kasus dugaan korupsi proyek fiktif di PT Waskita Karya.
Yang merugikan keuangan negara senilai 202 miliar rupiah.
KPK menyebut ada 41 kontrak pekerjaan subkontraktor fiktif pada 14 proyek di PT Waskita Karya dalam kurun 2009 hingga 2015.
Bukti yang cukup menetapkan 5 tersangka dan mulai hari ini dilakukan penahanan di rumah tahanan KPK.
Atas perbuatan tersebut, tersangka disangkakan melanggar pasal 2 ayat 1 dan pasal 3 Undang-Undang 31 tahun 1999.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2021 tentang pemberantasan.
Tindak pidana korupsi.
Perkara ini adalah perkara tindak pidana korupsi dengan cara kontrak fiktif yang terjadi di Divisi 2 PT Waskita Karya Persero.
Antara 2 tahun.
Tahun 2009 sampai dengan tahun 2015 dengan dugaan terjadi 41 subkontraktor fiktif pada 14 proyek pekerjaan.
Divisi 2 PT Waskita Karya Persero. Yang kami sampaikan tadi mengakibatkan kerugian negara kurang lebih 202 miliar.